Seorang pemudik yang tengah hamil tua mengalami pecah ketuban.
Saat dalam perjalanan mudik dari Batam menuju kampung halamannya di Solok, Sumatera Barat pada Jumat sore.
Petugas kepolisian dari Satlantas Polres Tanah Datar yang sedang melakukan pengamanan jalur mudik.
Langsung berupaya memberikan pertolongan pertama dengan mengantarkan ke bidan terdekat.
Berselang waktu 30 menit, akhirnya pemudik tersebut melahirkan anak perempuan dalam kondisi selamat.
Kini pemudik bersama anaknya telah kembali ke kampungnya di Kabupaten Solok.
Ambil inisiatif dengan anggota yang berada di pos untuk menyelamatkan ibu hamil tersebut.
Kita bawa melalui menggunakan ambulans, kita cari puskesmas ataupun bidan terdekat.
Guna membantu kelancaran arus balik Lebaran, petugas dari Polres Tasikmalaya, Jawa Barat.
Melakukan patroli dan membantu para pemotor yang kehabisan bahan bakar.
Saat menempuh perjalanan di jalur arteri utama Salawu, Kabupaten Tasikmalaya menuju Garut.
Sepeda motor pemudik yang mogok didorong sampai pos pengamanan terpadu Tapal Kuda untuk isi bahan bakar secara gratis.
Selain di pos pengamanan terpadu,
Isi bahan bakar gratis dilakukan secara mobile.
Hendak antar pemudik ke Jakarta.
Seorang sopir bus angkutan balik Lebaran bernama Sulaiman Arifin.
Warga Doplang, Kecamatan Adipala, Kabupaten Cilacap meninggal dunia.
Korban diduga mengalami serangan jantung.
Menurut rekan korban Simpson,
Awalnya korban menaiki bus sekitar pukul 10.
untuk bersiap ke kabin karim untuk kembali ke jakarta
Mengantar para pemudik yang akan balik ke Jakarta.
Namun korban tiba-tiba mengeluh tidak enak badan.
Korban kemudian turun dari bus dan tidak beberapa lama korban langsung jatuh tidak sadarkan diri.
Korban meninggal dunia dalam perjalanan saat menuju pos kesehatan Terminal Tirtonadi.
Korban selanjutnya dibawa ke rumah duka di Cianjur, Jawa Barat.